TNI Angkatan Laut melakukan penembakan 4 rudal dalam pelaksanaan manuver lapangan atau Manlap.
Latihan gabungan TNI di wilayah perairan Laut Jawa awal pekan ini.
Rudal strategis anti kapal permukaan yang ditembakkan memiliki jarak dan daya jelajah beragam.
Rudal-rudal ini ditembakkan Komando Tugas Laut Gabungan TNI dari KRI serta dari unsur udara F-16.
Target penembakan adalah ex KRI Slamet Riyadi yang sudah tidak beroperasi sejak Agustus 2019.
Menurut Dinas Penerangan Angkatan Laut, latihan peperangan laut hingga kini telah melaksanakan 3 kali penembakan rudal dalam semester terakhir.
Hal ini disebut menjadi salah satu prioritas Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Laksamana TNI Muhammad Ali untuk terus meningkatkan kesiapsiagaan Satuan TNI AL dalam melaksanakan operasi militer perang.
Manlap ini juga dijadikan sarana dalam uji doktrin peperangan TNI serta meningkatkan kekuatan dan melatih alutsista TNI.